Inilah CCTV yang memperlihatkan dua sepeda motor yang menabrak pick up.
Yang hendak masuk ke SPBU di Jalan Raya Desa Sroyo, Kecamatan Delanggu,
Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur, Selasa pagi.
Kerasnya benturan membuat pengendara motor terpental.
Satu orang pelajar meninggal dunia dan dua orang lainnya menderita luka parah.
Sementara sopir pickup hanya mengalami syok.
Kecelakaan terjadi diduga karena pelajar yang mengendarai motor dengan kecepatan kencang tidak bisa menguasai kendaraan.
Karena tidak bisa menguasai kendaraan, saudari siswa tadi menabrak bagian kanan pickup.
Sehingga terjadi benturan yang sangat keras.
Ketiga kendaraan itu ringsek dan dibawa ke Satuan Lalu Lintas Polres Mojokerto untuk dijadikan barang bukti.
Polisi memeriksa sejumlah saksi mata termasuk sopir pickup.
Warga yang melintasi Jalan Trans Kalimantan, Kecamatan Katingan Hilir, Kabupaten Katingan, Kalimantan Tengah ini dibuat heboh dan histeris.
Melihat seorang ibu dan dua orang anaknya terkapar tak bernyawa di tengah badan jalan dengan bersimbah darah pada Selasa pagi.
Kasat Lantas Polres Katingan Ibtu Haryanto mengatakan.
Kejadian berawal saat ketiga korban berboncengan sepeda motor dari Kasongan menuju Kerengan Pangi.
Saat di TKP, sepeda motor korban menabrak bagian belakang minibus.
Ketiga korban pun terjatuh ke tengah jalan bersama sepeda motornya.
Kemudian dari arah berlawanan, sebuah truk tiba-tiba melintas dan diduga menabrak ketiga korban hingga tewas dan kabur.
Menabrak bagian belakang mobil Avanza.
Penumpang dari sepeda motor itu jatuh ke badan jalan sebelah kanan.
Kemudian pada saat yang bersamaan ada sebuah truk.
Sampai saat ini masih kita dalami dan kita cari tahu untuk identitasnya.
Meski ada dugaan korban tabrak lari, polisi masih menyelidiki kasus kecelakaan yang menewaskan satu keluarga ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.